Petugas Satpol PP DKI Jakarta Kamis siang menggelar razia pembatasan sosial berskala besar tahap 2.
Sasarannya adalah para penyandang masalah kesejahteraan sosial yang dinilai rentan terpapar virus corona.
Di atas gerobak yang menjadi kendaraan sekaligus tempat tinggalnya,
Wanita yang berprofesi sebagai pemulung ini menolak saat akan diamankan petugas Satpol PP.
Kamis siang, petugas Satpol PP melakukan razia PSBB tahap 2 di kawasan Senayan, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Razia juga digelar di kawasan Asia Afrika.
Petugas mengejar sejumlah pengamen yang mencoba kabur.
Dua bocah pengamen dan satu preman penjaga berhasil diamankan saat tengah bersembunyi di area parkir bawah tanah sebuah mal. Enggak lagi jaga.
Razia PSBB tahap 2 ini digelar untuk mencegah penyebaran COVID-19 di ibu kota Jakarta.
Para penyandang masalah kesejahteraan sosial seperti gelandangan, pengemis, pemulung, dan pengamen yang kerap dinilai rentan terpapar COVID-19.
Karena semakin menjamurnya PMKS di wilayah Kecamatan Tanah Abang, kita bersama tiga pilar TNI Polri.
Jadi kita mainkan bersama.
Penerapan PSBB kita laksanakan, jadi karena sore tadi ada perintah untuk melaksanakan penertiban PMKS yang ada di wilayah Tanah Abang.
Ya udah, kita mainkan secara persuasif dan hasilnya bisa lihat sendiri. Tadi udah gabung dengan mobil sosial.
Lima orang PMKS yang terjaring kemudian dibawa ke GOR Tanah Abang untuk dikarantina hingga PSBB tahap 2 berakhir 22 Mei mendatang.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.